Pas aku seleksi kayak deg-degan juga sih, soalnya aku kayak termuda di seleksi itu.
Jadi pas aku kepilih, ya aku seneng banget gitu. Aku sampai nangis malamnya.
Kegembiraan Alika saat terpilih masuk ke dalam tim skateboard Indonesia memang beralasan.
Di usianya yang baru 9 tahun, Alika adalah atlet termuda di dalam kontingen Indonesia di Asian Games 2018.
Walau termasuk dalam olahraga ekstrim yang beresiko, namun bagi Alika, skateboard adalah olahraga yang menyenangkan.
Skate tuh bisa nyari variasi trik, nyari style sendiri, bisa ketemu teman-teman banyak.
Kadang-kadang suka takut, tapi kalau misalnya udah tahu tekniknya.
Jatuh, udah tahu teknik triknya gimana, jatuhnya harus gimana, itu sih pasti udah kayak biasa aja sih gitu.
Di Asian Games nanti, Alika akan turun di nomor street.
Dari skateboard pula lah, Alika bisa mendapatkan pengalaman bertemu langsung dengan Presiden Joko Widodo.
Rasanya sih seneng, soalnya udah sempat kayak ngobrol, udah sempat kayak seneng-seneng buat sebentar gitu.
Jadi rasanya seru aja bisa.
Kalau Alika adalah atlet termuda di kontingen Indonesia, Bambang Hartono adalah atlet tertua.
Sudah berusia 79 tahun, Bambang akan turun di kategori Super Mix Team di cabang olahraga bridge.
Jadi gini, itu kalau bridge itu kan olahraga yang terutama di otak ya.
Jadi kalau umur tidak menjadi soal. Kalau
Tidak dilatih, lekas pikun nanti.
Itu yang saya usahakan supaya tidak pikun, maka bermainlah bridge.
Walau sudah berusia lanjut, Bambang tetap berlatih bridge setidaknya selama 6 jam per hari.
Dan untuk menjaga fokus dan kebugaran fisik, pria yang mengenal bridge sejak berusia 6 tahun ini juga berlatih tai chi.
Bambang pun mempunyai target pribadi di Asian Games.
2018.
Sumbangsih kita terbesar untuk negara apa? Yaitu emas.
Kuncinya itu adalah disiplin sendiri. Ya.
Kalau tanpa itu jangan harap bisa menjadi juara dunia atau juara di bidang apa pun.
Satu hal yang juga menjadi harapan Bambang adalah bridge dapat dipertandingkan di Olimpiade.
Serta berjalannya regenerasi atlet bridge di Indonesia.